Masih dari sepak bola, kembalinya Persebaya Surabaya ke pentas nasional.
Membuat Evan Dimas Darmono ingin memperkuat klub berjuluk Bajul Ijo tersebut.
Meski demikian, Evan masih menghargai Bhayangkara FC, klub yang menaunginya saat ini.
Evan Dimas Darmono, pemain tim nasional Indonesia, sangat bersyukur.
Dengan kabar kembalinya Persebaya Surabaya ke pentas sepak bola nasional.
Evan yang dibesarkan dengan atmosfer lapangan hijau Karanggayam tak menampik.
Bahwa Persebaya masih tetap menjadi bagian dari dirinya.
Evan memang meniti karir melalui kompetisi internal Persebaya bersama klub Mitra Surabaya.
Ketika kisruh dualisme Persebaya terjadi.
Dengan pilihan bahwa karirnya harus terus berlanjut.
Evan akhirnya berlabuh ke klub pecahan Persebaya.
Yakni Bayangkara Surabaya United yang saat ini sudah berganti nama dengan Bayangkara FC.
Mimpi untuk berseragam Green Force nampaknya bakal terwujud apabila di musim depan.
Evan mau berlabuh ke klub kebanggaannya.
Untuk berlaga di kasta divisi utama.
Saya juga kan dari situ, maksudnya internal dari situ.
Dulu saya lihat ya cuma Persebaya yang lihat saya.
Saya Persebaya pertandingan, setiap pertandingan saya akan lihat.
Jadi ya dulu pengen kan main di situ.
Terus begitu saya jadi pemain bola, belum sempat main di sini.
Ya saya berusaha, maksudnya berdoa yang terbaik lah.
Sementara Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Sangat menghormati keputusan eksekutif Komite PSSI.
Yang akhirnya memberikan jalan bagi tujuh klub terhukum.
Termasuk Persebaya, untuk bisa kembali berlaga di Liga Indonesia.
Namun keputusan ini harus terus dikawal ketat dan tidak boleh ada perubahan.
Bagaimana di Kongres luar biasa nanti harus dikawal.
Dan Ketua Umum maupun Exco PSSI yang akan datang.
Tidak boleh kemudian menghapus, apalagi merevisi keputusan itu.
karena ini penting
Penting bagi sehatnya persepak bola nasional.
Keputusan kembali berlaganya Persebaya bersama enam klub lainnya.
Yang Oktober nanti akan diketok dalam Kongres PSSI di Makassar.
Memang menjadi hawa segar bagi para insan sepak bola.
Yang terpenting, bagaimana klub beserta supporter bisa menjaga suportivitas selama kompetisi.
Untuk meyakinkan kepada PSSI bahwa klub-klub terhukum ini.
Tetap tunduk pada aturan selama apa yang dilakukan induk organisasinya benar.